Kok kalian menangis?
Ini kan sudah larut malam.
Yang ini Dewi.
Kami menangis kalau melihat bulan.
Karena saat inilah kenangan.
Kami menangis kalau melihat bulan.
Karena saat inilah kenangan kami.
Yang sangat memilukan.
Aku udah satu minggu tinggal di sini.
Tapi kok tidak melihat kalian?
Kalian ada di mana?
Kami pasien menempati kamar paling bawah.
Kamu lebih beruntung menempati kamar atas.
Masih dapat menghirup udara segar.
Lebih beruntung lagi kamu.
Mempunyai kekasih yang sangat setia dan jujur.
Sedangkan kami bertiga.
Mempunyai kekasih yang setia.
Tapi tidak jujur.
Inilah yang menyebabkan kami tidak terbebas.
Dari penyakit yang kami derita.
Dan terkurung di sini.
Aku nggak ngerti maksud kalian.
Nanti juga kamu akan tahu.
Sebenarnya kami ingin sekali menolongmu.
Kalau sekarang kita ngobrol di kamarku aja?
Pak Komar.
Aku tidak berhasil menjalankan keinginanku.
Herman kekasihmu sedang berusaha.
Yuk kita masuk ya.
Ntar kita ngobrol di dalam ya.
Yuk.
Semalam aku ketiduran.
Jadi nggak bisa memenuhi janji kita.
Untung cuma mimpi ya, Pak ya.
Dari mana saja kamu? Malam-malam gini keliaran di luar kamar.
Heh, kamu itu sakit.
Harusnya kamu banyak istirahat di kamar.
Tadi saya mendengar ada yang menangis.
Ternyata mereka pasien Nyai.
Terus tiba-tiba Pak Komar datang.
Kamu ketemu di mana sama mereka?
Kalau Laila, Dewi sama Lisa.
Ada di halaman depan, Nyai.
Mereka sedang menangis.
Iya kan, Pak Komar?
Kamu cuma berhayal.
Sekarang istirahat di kamar.
Telah menggerogoti tubuhnya.
Neng Tuti tetap cantik.
Masa semua gadis yang datang ke sini
Si terkutuk botak.
Ngapain ya ke sini?
Kamu sudah tidak disukai.
Kamu tahu kan?
Jika junjungan kita tidak menyukai seseorang.
dalam per tiny policy
jangan lupa like share dan subscribe ya